Untuk membangun rumah dan membuka usaha.
Jadi Mang Duloh ini sukses karena kerja kerasnya dan kejujurannya.
Jadi bukan karena tuyul, ibu-ibu.
Wah, gitu. Masih ada orang kayak Mang Dulo gitu ya.
Jadi gimana ibu-ibu, bapak-bapak, sekarang kan udah jelas.
Saya itu bukan nuyul.
Hah? Kamu kan anggota geng anak jalanan.
Siapa yang menyuruh kamu melakukan ini? Ngaku.
Saya disuruh sama geng Bang Jantan untuk mencuri barang-barang.
Dan menyamar jadi tuyul.
Wah, jahat.
Di mana geng?
Itu berada? Hah?
satu barang masanya
Lagi ngerampok.
Rumah-rumah.
Warga yang.
Jangan-jangan rumah kita dirampok.
Wah, macem-macem Bu Ranti.
Mau berkuasa di daerah kita ini.
Iya benar Pak RT. Ayo, balik, balik, balik.
Ayo cepetan ah.
Lama banget sih.
Kerjaan kita lebih gampang.
Malam ini kita tambah banyak rezekinya.
Itu kan perampok, Rafa.
Kamu punya nomor teleponnya?
Sekarang rumah mana lagi yang mau kita bongkar?
Lagian juga warga pada lagi demo.
Pak Polisi, aku mau lapor.

Buruan ke sini, Pak Polisi. Pak Polisi, cepetan.
Aku

Aku
Ah.
Para warga syukur alhamdulillah.
Akhirnya geng perampok yang suka menjarah rumah-rumah warga.
Iya, Pak RT.
Berkat laporan dari adik itu.
Makanya kami bisa secepatnya bertindak, Pak RT.
Iya, Pak Polisi.
Jadi geng itu tuh emang udah meresahkan warga.
Bahkan mereka itu ngerekrut anak kecil buat dijadiin tuyul.
Terus ngambilin duit warga.
Mana pakai acara manggil dukun palsu segala lagi.
Kumaha sih kesel pisan.
Pak polisi, saya jangan ditangkap ya.
Kesian adik saya.
Gak ada yang jagain.
Iya, Dek. Tenang saja.
Menurut saya sih, Pak.
Anak-anak ini sebaiknya dimasukkan saja ke panti sosial.
Biar bisa dibina.
Untuk menjadi lebih baik ke depannya.
Iya betul Pak RT.
Baiklah, Pak RT.
Kami akan membawa anak ini ke panti asuhan.
Supaya bisa dididik, dirawat, dan dibina lebih baik lagi.
Terima kasih ya, Pak.
Sama-sama, Pak RT.
Nah, Bu Menik, ibu-ibu.
Sekarang sudah terbukti kan?
Kalau tuyul gimbal itu sebenarnya tidak ada.
Barudak ini teh barudak.
Ah, ingusan ini mah.
Iya, Pak Rete.
Eta hangseur keneh.
Menik minta maaf ya.
Udah kebawa emosi.
Kita minta maaf ya. Maaf ya.
Karena warga sudah menuduh bapak saya.
Memiliki tuyul gimbal itu.
Sudah, Pak RT.
untuk menjaga kemampuan saya
untuk menjaga kemampuan saya
ya sudah pak rt

Terima kasih.
Terima kasih, Pak.
Waalaikumsalam, Bang Dulo.
Alhamdulillah Bang Dulo sudah boleh pulang.
Sudah boleh pulang sama dokter.
Ya kata dokter sih saya suruh banyak-banyak istirahat.
Iya, jantung mah wah bahaya Bang.
Iya bener tuh, dengerin.
Yang mau minta maaf boleh loh.
Jangan nunggu Lebaran.
Mumpung Mang Dulonya ada di sini.
Mini katanya mau minta maaf.
Mending minta maaf ya.
Ini udah berpikir.
Macem-macem sama Mang Duloh.
Maafin Meni ya.
Berbuat baik janganlah ditunda-tunda.
Gak enak suaranya Pak Rete.
Bu Meni, saya maafkan.
Pokoknya masalah ini teh jangan dibesar-besarkan.
Pokoknya semuanya sudah jelas masalahnya.
Jadi kita jadikan masalah ini suatu pelajaran bagi kita semua.
Ibu itu siapa?
Perkenalkan, nama saya Mira.
Dulu Mang Duloh ini pernah menolong saya.
Waktu mengembalikan koper saya yang berisi uang-uang.
Nah, dengan kejujurannya itu.
Mang Dulo ini saya kasih modal.
Untuk membangun rumah dan membuka usaha.
Jadi Mang Duloh ini sukses karena kerja kerasnya.
Jadi bukan karena
Masih ada orang kayak Mang Dulo gitu ya.
Jadi gimana ibu-ibu, bapak-bapak, sekarang kan udah jelas.
Saya itu bukan nuyul.
Kenapa saya jalannya bungkuk-bungkuk?
Saya teh kena osteoporosis.
Kata dokter, makanya jalannya bungkuk.
Bukannya miara tuyul.
Bukan, osteoporosis biasanya.
Tapi kita semua doain mudah-mudahan Mang Dulo selalu dikasih kesehatan.
Tuh, jangan sekong lagi.
Dengar ya, kamu itu ada biar saya kaya.
Nah, sekarang kerjakan tugas kamu.
Dah, pergi sana.
Adam, Adam pasti Bang Dul suka kue gini.
Soalnya udah nunggu Om dulu.
Ada anak kecil keluar dari rumah.